Kasus pembunuhan almarhum Brigadir Yosua memasuki babak baru.
Kini Indonesia Police Watch membeberkan tudingan adanya dugaan keterlibatan bos konsorsium 303 judi online.
Seorang pengusaha berinisial RBT yang disebut menyediakan jet pribadi.
Kepada mantan Karopaminal Brigjen Hendra Kurniawan untuk mengantar jenazah almarhum Brigadir Yosua ke Jambi.
IPW mendesak Polri mengusut keterlibatan Konsorsium 303 yang disebut bermarkas hanya 200 meter dari kantor Mabes Polri.
Dalam kasus pembunuhan almarhum Brigadir Yosua.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso.
Dan Profesor Muradi, Guru Besar Politik dan Keamanan UNPAD sekaligus mantan penasehat ahli Kapolri.
Saya akan langsung ke Pak Sugeng terlebih dahulu.
Pak Sugeng, Anda menyebut bahwa nama pemilik atau penyedia private jet yang dipakai mantan Karopaminal Hendra Kurniawan.
Untuk mengirim jenazah Brigadir Yosua ini.
Siapa pemilik atau penyedia private jet tersebut, Pak Sugeng?
Baik.
Bahwa IPW menjaga konsistensi kerja IPW. Ya.
Ketika menyebut nama RBT itu sudah disebut 2 tahun yang lalu oleh Ketua IPW almarhum Netapane ya.
Untuk meminta kepada Satgasus untuk mengusut tuntas dugaan RBT sebagai bandar judi tahun 2020. Ya.
Kemudian sekarang terjadi kasus Sambo ya.
Kemudian kita tetap melakukan riset.
Dan didapatkan informasi ya bahwa pengacara Kamarudin ada menyebut.
Untuk ya menggunakan private jet ketika ke Jambi, ya disebutkan nama RBT.
Jadi saya mengutip dari keterangan itu pada media.
Pada informasi media.
Nah, kami dalami lagi.
Kami dalami terkait dengan dugaan Satgasus melindungi praktek judi online yang Satgasus yang diketuai Ferdy Sambo.
T7JAB.
Ya, yang.
Di apa?
Ditengarai jenis bomber.
yang di tengah raih jenis bomber
Yang dikelola atau disewa dari PT ACAM ya.
Itu digunakan oleh Brigadir Jenderal Polisi Hendra ketika ke Jambi.
Nah, diduga kuat bahwa dana penyewaan pesawat ini.
Diduga kuat ya.
Dari konsorsium 303.
Oleh karena itu mengikuti, mendukung, dan mendorong momentum pengungkapan judi online.
Ya, silakan Pak, dilanjutkan.
Kapolri, ya, oleh Kapolri, kami kemudian merilis informasi ini untuk diselidiki, ya. Oke. Untuk diselidiki. Oke. Jadi begitu loh. Oke.
Jadi pertanyaan saya, Anda apakah punya bukti atau dokumen bahwa penyedia private jet
Ataupun yang memberikan dana untuk membayar private jet yang dipakai oleh Hendra Kurniawan ini.
Memang adalah dari pengusaha RBT.
Itu dulu yang saya ingin tanya.
Anda punya dokumennya, punya buktinya yang membuktikan itu, Pak Sugeng?
Ya, ya. Itu yang akan kami buka pada saat pemeriksaan di kepolisian, ya.
Kami menjejaki, halo? Silakan Pak Sugeng dilanjutkan.
Kami menjejaki adanya penggunaan private jet tersebut.
Yang diduga disewa dari pengelola PT ACAM. Ya.
Kita akan membuka informasi ini, bukan hanya informasi ini.
Juga informasi lain, adanya aliran dana kepada oknum polisi dari 303 ini.
Kami akan buka di persidangan, di pemeriksaan penyidik, Mbak, ya.
Sesuai dengan komitmen Pak Kapolri membuka.
Oke, jadi Anda
Dan IPW akan membuka pada saat pemeriksaan ya nantinya ya.
Jadi Anda tidak bisa membuka di sini.
Tapi saya ingin tanya, Anda punya buktinya ya?
Punya bukti bahwa memang yang mendanai pesawat jet ataupun private jet.
Untuk mengantar almarhum Brigadir Yosua dipakai oleh Brigjen Hendra Kurniawan itu.
Dananya dari pengusaha RBT.
Jadi dananya saja ya.
Pesawatnya punya siapa, Pak Sugeng?
Ya, itu hasil harus diselidiki.
Kalau pesawat itu tidak penting milik siapa ya.
Jadi pesawatnya bukan punya pengusaha RBT ya?
Dananya yang dipakai untuk menyewa pesawat, dananya adalah.
Kami betul, kami menekankan pada soal isu gratifikasi.
Isu gratifikasi adalah isu dugaan pelanggaran hukum.

Pak Sugeng, saya ingin tanya ya, ini tadi kami CNN Indonesia berhasil mengkontak ataupun menghubungi pengusaha Robert Priantono Bonosusatyo, pengusaha RBT.
Sudah berhasil kami kontak dan kemudian pengusaha Robert Priantono Bonosusatyo ini mengatakan bahwa dia membantah apa yang Anda tuduhkan.
Bahwa tidak ada penyewaan private jet yang diberikan kepada Brigjen Hendra Kurniawan untuk mengantar.
Almarhum Brigadir Yosua.
Bagaimana respon Anda, Pak Sugeng, dengan bantahan pengusaha RBT ini?
Perhatikan dengan baik-baik rilis saya dan pernyataan saya.
Saya mengkaitkan private jet itu dengan RBT mengutip pernyataan Kamarudin.
Saya tidak menyebut sebagai pernyataan yang berasal dari saya langsung.
Tapi bahwa dananya.
Itu disewa.
Dananya itu dari konsorsium
Ya. Nah, betul. Kalau itu saya tegaskan iya.
Saya tanya ke Prof Muradi.
Prof Muradi, apakah kemudian dana untuk menyewa private jet ini masuk kategori gratifikasi?
Seperti yang tadi disebutkan oleh Pak Sugeng kepada pejabat Polri.
Karena pada saat itu Karopaminal Brigjen Hendra Kurniawan adalah pejabat Polri aktif.
Ini bagian dari gratifikasi ketika ada pengusaha.
Sipil kemudian memberikan dana untuk menyewa private jet mengantar jenazah almarhum Brigadir Yosua ke Jambi?
Yang pertama, saya ingin tegaskan soal penanganan kasus.
Jadi penggunaan private jet ini kan satu kasus lain ya.
Saya ingin fokus bahwa proses penyelesaian pembunuhan Brigadir J ini bisa tuntas dulu.
Apa yang dilakukan.
Kemudian dituduhkan apa yang terjadi misalnya.
Saya kira saya setuju.
Hanya memang ini kan ada dua hal.
Yang pertama berkaitan soal etika dengan pola apa ya, saya nyebutnya pola apa namanya hubungan antar institusi, ya, antar orang dan sebagainya.
Jadi kalaupun itu terjadi, saya kira ya memungkinkan sekali itu kemudian diusut.
Hanya memang saya nggak ingin kemudian.
Itu yang lain itu muncul sebagai malah kemudian usul utamanya.
Tapi itu bagian dari gratifikasi ya.
Begini, Pak.
Kalau melihat gini.
Kalau kita melihat apa namanya polanya kan saya kira perlu dilihat dalam konteks tertentu.
Saya kira dalam konteks misalnya.
Contoh kadang ada kedukaan dan butuh cepat segala macam.
Saya kira di situ poinnya.
Kalau ada gratifikasi, dilihat dulu konteksnya.
Mungkin Pak Sugeng bisa menjelaskan itu.
Bahwa prosesnya memang pada akhirnya akan ke arah sana.
Tapi sekali lagi bahwa yang saya tekankan soal etika tadi.
Etika sebagai perwira tinggi.
Dia bintang satu yang kemudian kelihatannya dengan gaji dan dukungan anggaran apa pun susah untuk bisa kemudian menyewa Seharga 500 sampai 600 juta. Tidak wajar lah ya.
Poinnya di situ lebih kepada etika.
Kalau nanti ada gratifikasi mungkin saya kira akan didalami oleh teman-teman IPW.
Tapi kalau saya melihatnya ada problem di situ sebenarnya.
Bahwa kan bisa juga misalnya menyewa apa bukan menyewa apa nama menggunakan apa pesawat komersil dan jauh lebih murah.
Terukur anggarannya karena memang saya berapa kali pernah bawa teman yang dengan pesawat ya.
Dengan juga memudahkan terukur akhirnya seperti itu.
Oke, Prof Moradi, saya ingin tanya sebagai mantan penasihat Kapolri,
Apakah kemudian Anda mendengar atau mencium keterlibatan pengusaha-pengusaha yang tergabung dalam konsorsium judi online ini?
Dalam kasus Verdi Sambo?
Sampai hari ini saya lihatnya memang gini.
Kalau ngelihatnya sih tidak pernah.
Tapi bahwa kemudian ada baunya memang saya rasakan itu.
Tapi kan saya nggak bisa buktikan itu.
Oke, jadi ada baunya Anda bisa mencium ya?
Hampir semua kemudian berkaitan apa namanya aktor keamanan ya.
TNI Polri kan juga dekat dengan pengusaha.
Dan biasa-biasa saja sebagai bagian dari supporting system saya.
Kalau selama itu terukur dan buat organisasi, saya tidak dalam posisi yang kemudian mempermasalahkan detail.
Hanya memang tadi.
Ya, silakan bagaimana Pak Muradi mau diselesaikan dulu?
Ya, hanya saja saya bilang dari awal.
Itu ada kepatutan dan etika yang saya kira perlu digali lebih lanjut.
Tapi setelah proses Sambo FS ini beres.
Masuk P21 baru kita lihat.
Karena kalau enggak, saya ingin numbuk-numbuk malah nanti utamanya malah nggak kegarap.
Oke, jadi fokus dulu pada penegakan hukumnya.
Proses hukum terhadap kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini ya.
Terhadap Verdi Sambo.
Jadi tidak bergeser dulu Pak Sugeng.
Tapi ini kan sudah menjadi konsumsi publik, kemudian menjadi perhatian publik.
Kita tahu bahwa beberapa saat yang lalu ada gambar diagram konsorsium 303 judi online yang beredar.
Ada beberapa nama warga sipil di situ yang disebut salah satunya adalah pengusaha.
dan beberapa petinggi polri
Beberapa petinggi Polri dalam diagram konsorsium 303 judi online.
Artinya kalau tadi Anda mengutip dari yang disampaikan oleh Pak Kamarudin.
Kemudian Anda juga menelusuri bahwa ada dana yang dipakai dari konsorsium judi online.
Untuk membiayai private jet ini.
Artinya diagram konsorsium judi online itu benar adanya dong, Pak?
Justru itu saya tidak pernah menyebut diagram itu hoax ya.
Justru komitmen Pak Kapolri untuk menyelidiki, IPW mendukung bahkan mendorong.
Karena IPW memberikan informasi untuk didalami ya.
Ipw itu concern ya dalam kaitan kasus Sambo ini dibongkar.
Kasus konversi 303 tanpa pandang bulu gitu ya.
Pak Sugeng, dari tadi ini komunikasinya terganggu.
Oke, Pak Sugeng.
Apakah Anda bisa mendengar suara saya?
Cuman ini saya ditelepon terus terganggu.
Mungkin bisa di silent terlebih dahulu, Pak Sugeng.
Dulu ya.
Oke, kita beralih dulu ke Pak Muradi.
Pak Muradi, ini artinya berarti bahwa diagram konsorsium judi online ini memang betul adanya.
Kalau tadi melihat apa yang disampaikan oleh Pak Sugeng.
Ada keterkaitan, ada nama-nama yang disebut kemudian muncul di dalam diagram konsorsium judi online ini.
Yang kemudian terkoneksi dengan kasusnya Verdi Sambo.
Berarti diagram konsorsium judi online itu benar adanya.
Saya ingin bercerita sedikit informasi.
Jadi ketika itu muncul memang saya mendapatkan juga.
Mungkin 3-4 hari sebelum itu diviralkan ya.
Waktu itu saya cuma concern bahwa concern saya bukan orang per orang.
Polri ini harus tetap jadi organisasi yang baik.
Nah, waktu kemudian muncul ada beberapa perwira yang saya kenal baik ya.
Kemudian saya menyarankan ke mereka.
saya bilang ini adalah perwira yang baik
Ke apa.
Ke.
ini adalah perwira yang baik
ini adalah perwira yang baik

Supaya kemudian mereka clear.
Sebagian besar sudah klarifikasi bahwa mereka nggak terlibat.
Nama mereka dicatut dan sebagainya.
Bahwa ada diagram itu saya kira perlu didalami.
Tapi kalau saya melihatnya dari sekian mungkin ada hampir 10 sampai 12.
Jenderal perwira ya.
Itu kan hampir setengahnya sudah mengatakan.
Mengatakan bahwa itu mereka tidak terlibat dan menjadi bagian penting bahwa mereka dicatut namanya.
Itu poin pertama loh, Mbak ya.
Yang kedua, kalaupun kemudian itu ada, yang saya kira perlu cuma didalami adalah seberapa besar kemudian efek itu ke internal polisi.
Karena kalau tidak, saya ingin mengatakan bahwa jangankan polisi, semua orang bisa melakukan hal yang sama.
Sambo. Hanya memang masalahnya adalah punya akses atau tidak.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga, keberadaan apa?
Keberadaan kasus ini sebenarnya kan menjadi pintu masuk banyak hal ya.
Pertama misalnya menyangkut soal apa namanya kehidupan mewah dari perwira kan itu termasuk penggunaan private jet dan sebagainya.
Yang kedua misalnya soal loyalitas terhadap institusi, ini kan kita bicara banyak lebar soal itu.
Yang ketiga, kita bicara soal bagaimana kemudian menata kelola organisasi jauh lebih baik.
Ini yang saya kira menjadi concern pimpinan Polri seharusnya seperti itu.
Oke, saya mau bergabung lagi ke Pak Sugeng.
Anda sudah dengar suara saya, Pak Sugeng?
Oke, Pak Sugeng.
Oke, Pak Prof Muradi, saya ingin kembali lagi ke Anda.
Menurut Pak Sugeng, jarak markas konsorsium judi online hanya 200 meter dari Mabes Polri.
Ini tudingan atau memang kenyataannya Anda juga mendengar bahwa jaraknya memang sangat sedekat itu antara Mabes Polri
Dengan markas judi online. Anda pernah jadi mantan penasihat.
dengan markas judi online
Polri.
Kalau Gunawarman sampai Tirtayasa, oh jauh dong. Ada mungkin sekitar satu.

Jadi kalau itu ya kalau Jalan Gunawarman, tapi kan saya nggak tahu detailnya di mana.
Tapi begini Mbak, saya kira apa yang disampaikan teman-teman IPW perlu dieksplorasi ya kebenarannya.
Karena memang ini menyangkut soal, saya berkali-kali mengingatkan teman-teman di internal.
kali kali mengingatkan teman teman di internal polri dan juga teman teman pengkaji studi keamanan
Bahwa lembaga ini yang paling penting harus kemudian dijaga.
Jadi Anda tidak tahu ya, Prof Muradi ya, sebagai mantan penasihat Kapolri.
Anda tidak pernah tahu bahwa ada sebuah markas judi online yang tergabung dalam konsorsium judi online 301.
Yang jaraknya begitu dekat dengan markas besar Polri begitu.
Jadi Anda tidak tahu ya, Prof?
Tidak tahu ya, Prof?
Dan saya kan tinggal di Bandung, tidak tahu saya.
Itu yang saya kira makanya perlu dikatakan.
Ya, saya mau kembali lagi ke Pak Sugeng. Pak Sugeng, Anda sudah bergabung lagi dengan kami?
Ya, ya, ya. Pakai telepon aja. Oke, Pak Sugeng, Silahkan dilanjutkan lagi.
Ini bagaimana tadi Anda katakan bahwa berarti Anda tidak pernah membantah.
Ataupun mengatakan bahwa diagram konsorsium 303 ini hoax. Jadi bagaimana? Silakan diteruskan.
Itu ada pada Polri untuk mengungkap supaya masyarakat tidak jadi tanda tanya.
Komitmen Pak Kapolri sudah diwujudkan di dalam rapat dengar pendapat di Komisi 3, rapat kerja ya.
Ipw mendorong dan mendukung ini dengan menambahkan fakta.
Fakta ini harus diklarifikasi.
Terkait tadi bantahan dari Pak RBT, ya beliau berhak untuk menjawab.
Mengajukan bantahan ya.
Karena saya mengutip itu terkait dari pernyataan Kamarudin.
Komarudin gitu ya.
Kemudian yang kedua, saya kemudian melanjutkan konsistensi.
Itu 2 tahun yang lalu kami sudah menyampaikan.
Kalau sekarang kami mengungkapkan ada data baru tentang register pesawat, jenis pesawat.
Perusahaan yang kemudian mengoperasikan, ya, kemudian siapa yang membayar.
Gratifikasi, penerimaan fasilitas yang menurut undang-undang korupsi adalah gratifikasi.
Apabila tidak dilaporkan kepada KPK dalam waktu 1 bulan.
Ini harus diselidiki supaya tidak terjadi konflik horizontal antara pemberi informasi kami.
Dengan kemudian nama yang disebut.
Baik, bahwa ini harus diusut iya.
Tapi Anda juga menyebut bahwa markas konsorsium judi.
Online jaraknya hanya 200 meter dari Mabes Polri.
Ini dari mana Anda dapat data ini, Pak Sugeng?
Itu adalah catatan IPW 2 tahun yang lalu.
Apa yang disampaikan, apa yang diinformasikan, kami mengutip kembali.
Tolong diperhatikan rilis kami.
Rilis kami 2 tahun yang lalu itu.
Jadi itu rilis IPW 2 tahun yang lalu.
Saya ingin tanya yang sekarang apakah Anda tahu bahwa
Markas judi online konsorsium 303 ini memang berjarak 200 meter dari Mabes Polri.
Siapa yang punya kewenangan penyelidikan?
Siapa yang punya kewenangan penyelidikan?
Kami sebagai masyarakat menyampaikan informasi untuk diselidiki.
Bukan kewajiban kami membuktikan ada atau tidak adanya.
Itu tidak ada bantahan.
Tidak ada bantahan terkait itu 2 tahun yang lalu.
Karena data itu ada, kami kemudian angkat kembali sebagai background.
Kemudian ada pernyataannya Kamarudin menyebut RBT dan private jet.
Kemudian ada pemakaian privat jet.
Ya, pada saat keberangkatan Brigadir Jenderal Polisi Hendra.
Ini satu benang merah yang harus.
Kemudian kami diminta menyelidiki.
Berikan kepada kami kewenangan penyelidikan.
Kami tangkap semuanya itu.
Oke, Pak Sugeng.
Kalau tadi Anda mengatakan bahwa IPW mendapatkan informasi.
Tapi bukan tanggung jawab IPW.
Tadi Anda mengatakan bahwa IPW mendapatkan informasi.
Bukan tanggung jawab IPW untuk melakukan penyelidikan.
Kalau IPW saja mendapatkan informasi.
Apakah menurut Anda petinggi kepolisian
Karena Pak Kapolri tidak membantah.
Bahkan akan menyelidiki.
Kemudian informasi yang beredar itu adalah.
Disinyalir kuat produknya polisi.
Kami juga punya bukti, Mbak Rifana.
Ada aliran dana dari konsorsium.
Untuk belian cerutu.
Oknum polisi.
Bantuan ke luar negeri.
Data itu kami ada.
Gitu loh. Ya, pemeriksaan mau kami dilaporkan, ya.
Dan haknya RBT untuk melapor.
Karena itu adalah jalan yang harus kita hargai.
Oke, jadi IPW memiliki data.
Bahwa selama ini ada aliran dana.
Yang dipakai ataupun mengalir.
Untuk membiayai aktivitas.
Begitu ya Pak Sugeng ya?
Bahkan nama-nama disebut bisa.
Oke, Pak Sugeng, ini berlangsung sejak kapan?
Aliran dana dari konsorsium judi online ini.
Mengalir untuk membiayai aktivitas.
Beberapa oknum petinggi Polri.
Datanya baru sejak 2020.
Oke, saya mau tanya ke Prof Muradi.
Prof Muradi, ini kan persoalan kasus Sambo.
Sudah melebar ke mana mana ya.
Bahkan tadi Pak Sugeng mengatakan.
Bahwa IPW memiliki data.
Ada aliran dana.
Yang mengalir untuk membiayai.
Beberapa aktivitas oknum petinggi Polri.
Apakah ini kemudian semakin membuktikan ada?
Ada kedekatan dan relasi tidak wajar.
Antara oknum Polri dengan pengusaha?
Jadi gini, Mbak.
Di polisi itu kan ada namanya.
Partisipasi masyarakat ya.
Ada Parmas, ada Parman.
Dan apa namanya satu lagi.
Pak Arman, Pak Arpa, dan tiga ini.
Kemudian saya kira punya korelasi.
Kalau kemudian itu dianggap.
Apa namanya, ada aliran.
Saya kira bukan untuk personal.
Karena memang kan polisi punya dua unit yang baik.
Ada lantas, ada reskrim.
Nah, ini yang saya kira perlu juga dipahami.
Bahwa beberapa tugas Satgas yang tidak ada di APBN.
Ditopang oleh dua unit ini gitu loh.
Nah, saya tidak tahu.
Pak Sugeng punya data dari mana?
Misalnya soal personal tadi.
Kalau setahu saya.
Saya dari mulai Pak Bahrudin Haiti.
Kemudian Pak Idam Aziz.
Yang terakhir misalnya.
Dengan Pak Sigit ini.
Saya sih ngelihatnya normatif ya.
Tidak dalam posisi berlebihan dan sebagainya.
Pak Baktia, Pak Badrudin sampai.
Kemudian Pak Sigit mengatakan.
Untuk perwira untuk tidak boleh berhidup mewah.
Nah, ini yang saya kira.
Kalaupun ada oknum, oke.
Dicari saja kira-kira apa namanya ini masalah atau tidak.
Kalau ada masalah.
Ya saya kira perlu juga digali.
Siapa oknum perwira tersebut yang menggunakan data itu?
Karena kalau ngelihat polanya.
Saya kira saya tidak melihat sesuatu yang berlebihan.
Karena itu pada akhirnya misalnya.
Beberapa pekerjaan atau operasi polisi.
Itu bisa ditopang oleh internal.
Tadi di luar APBN ada misalnya.
Lantas dan juga Reskrim.
Oke, kita nanti melihat.
Apakah IPW akan membawa
Hasil penyelidikannya ini.
Di dalam pemeriksaan.
Nantinya, karena sekali lagi.
Yang punya datanya.
Yang punya dokumennya.
Adalah IPW dan IPW siap ya.
Pak Sugeng untuk bisa membeberkan.
Nanti kalau misalnya diperiksa.
Jadi begitu, ini resiko yang namanya.
Dan nanti kita akan lihat juga bagaimana.
Sikap dari Polri.
Untuk bisa menyelesaikan persoalan ini?
Karena sekali lagi ini sudah menyita perhatian publik.
Dan harusnya Polri bisa membuktikan.
Tidak ada aliran dana dari konsorsium judi online.
Yang dipakai untuk membiayai.
Kita tunggu bersama nanti bagaimana hasil.
terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung
Pada sore hari ini ada Ketua IPW.
Dan juga Prof. Muradi.
Guru Besar Politik dan Keamanan UNPAD.
Sekaligus mantan penasehat ahli Kapolri.
Sehat selalu Pak Sugeng dan juga Prof Muradi.